Sementara itu Golkar dan PKB Rabu siang menggelar pertemuan halal bihalal di sebuah restoran di Jakarta Pusat yang dihadiri petinggi kedua partai.
Pada kesempatan itu mereka mengumumkan sepakat membentuk koalisi inti dalam upaya memenangkan pemilu 2024.
Para petinggi Golkar dan PKB dari jajaran Dewan Pimpinan Pusat masing-masing partai Rabu siang mengikuti acara halal bihalal kedua partai.
Pertemuan yang berlangsung secara akrab tersebut dilakukan sambil menyantap makan siang dengan menu nasi Pancasila Plataran.
Yang dihidangkan restoran mewah yang berada di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat tersebut.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menyampaikan meski keduanya berasal dari koalisi yang berbeda.
Namun setelah melakukan berbagai pembicaraan, keduanya sepakat untuk bergabung dalam koalisi inti.
Otto menjadi penggerak utama koalisi besar gabungan antara Koalisi Besar Indonesia.
Atau KIB dan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya atau KKIR.
Adapun pembentukan koalisi besar dirasa semakin diperlukan untuk menjaga kestabilan politik.
Dalam menghadapi tantangan pembangunan nasional ke depan.
Di mana Indonesia disebut memiliki jendela waktu 13 tahun untuk menjadi negara maju.
Dalam pembahasan selanjutnya, kita berdua berbicara koalisi besar.
Dan koalisi besar itu membutuhkan koalisi inti.
Dan koalisi inti itulah yang hari ini kita duduk bersama.
Di mana koalisi inti ini antara Golkar dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Bahkan kita sudah menunjuk tim pemenangan, yaitu dari Golkar adalah Bapak Nusron Wahid.
Dan dari PKB nanti di Pak Faisal Reza.
Jadi kedua tim ini tentu akan duduk untuk.
Meneruskan langkah-langkah teknis.
Nah, kami merasa tadi malam bertemu Bapak Presiden dan 6 partai yang lain.
Dan terkait dengan visi pembangunan ke depan.
Diingatkan oleh Bapak Presiden bahwa 13 tahun ke depan ini adalah.
Masa persimpangan jalan antara Indonesia menjadi negara maju.
Atau berada dalam jebakan.
Negara berpendapatan menengah.
Nah, oleh karena itu hari ini direspons dengan pertemuan Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan Partai Golkar bahwa kita siap untuk menjadi inti daripada menjaga pembangunan ke depan.
Sementara itu, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyampaikan kedua partai memiliki
Sejarah panjang kemenangan pemilu dan dengan bergabung keduanya dalam koalisi inti.
Mereka akan bekerja selaras untuk menyukseskan.
Pemilu 2024.
Kami bersepakat untuk terus saling bersinergi.
Pemenangan, kerjasama, penguatan, saling membantu mensukseskan proses keberhasilan pemilu tahun 2024.
Oleh karena itu kerjasama selama ini sangat memuaskan bersama Partai Golkar.
Baik di DPR maupun bersama-sama di kabinet pemerintah.
Pak Jokowi.
Kedua partai selanjutnya masing-masing akan bergerak dan komunikasi dengan partai lain.
Untuk menjajaki pembentukan koalisi besar.
Adapun kedua partai telah menunjuk tim pemenangan pemilu 2024.
Yang mana dari Golkar diwakili oleh Nusron Wahid.
Sementara PKB mengutus Faisal Reza.
Arya Dita Utama, Galuh Prestisa, Jakarta.